Satu hal yang menarik yang perlu kita diskusikan, ada kekhawatiran lain di luar hal-hal yang korupsi, integritas, ada sesuatu yang mungkin agak baru dan agak sensitif di tahun ini.
Boleh kita tampilkan nggak apa yang dikatakan oleh Yenti Ganarsi dan juga ada kelompok masyarakat sipil?
Di belakang kita.
Saya bacakan Bapak-bapak ya. Berbagai hal dinamika yang terjadi adalah kaitannya dengan radikalisme.
Sehingga pansel tidak mau kecolongan, ada yang kecenderungan ke sana.
Radikalisme juga jadi satu hal yang menjadi concern di sini.
Next, apa dikatakan ini Neta Pane.
Ini menggambarkan kondisi terkini di KPK katanya.
Sekarang berkembang isu di internal KPK, katanya ada polisi India dan polisi Taliban.
Kubu Novel, penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Polisi India siapa?
Perlu ada ketegasan komisioner untuk menata dan menjaga soliditas institusi ini.
Saya mau ke Bang Saud.
Gimana mengawinkan dua pernyataan itu?
Ada benang merah atau nggak ada hubungannya atau itu fata morgana saja?
Saya mengatakan begini, bahwa di KPK itu ini sebenarnya dua hal ini itu muncul dari stylenya orang-orang bekerja di KPK.
Stylenya orang-orang bekerja di KPK itu saya pikir cukup lah ya buat saya 4 tahun nggak mati ya.
I know my people, I know my son gitu bahasa kasarnya ya.
Bahwa memang check and balance di KPK itu sangat tinggi.
Saya di beberapa tempat selalu men-share cerita bahwa saya pernah ditegur hanya karena ketika konferensi pers saya pakai batik lengan pendek.
Ditegur, Pak, tertulis.
Iya, oleh PI, pengawas internal.
Apalagi yang Saud outspoken di TV, atau umpamanya ada penyidik lain yang katakanlah ngambil helm.
Check and balance di KPK itu tinggi, praktis sedemikian dinamikanya itu tinggi.
Cara berpakaian juga ada yang kadang-kadang berani, tapi kadang juga tidak.
Jadi maksud saya gini, ketika check and balance yang tinggi, dinamikanya tinggi, muncullah kemudian framing-framing tadi itu.
Itu framing menurut Anda?
Faktanya tidak seperti itu, Bang Saud.
Tidak, karena saya berada di sana selama 4 tahun.
Kalaupun ada framing-framing seperti itu ada muncul karena memang mungkin ada seseorang yang
Ingin menjadikannya proksi, kemudian proksi itu tidak jalan.
Itu mungkin tadi bisa jadi.
Jadi maksud saya ketika check and balance tinggi itu dinamika pasti tinggi, Pak.
Nah, kemudian akan ada perlawanan bisa jadi, akan ada respon bisa jadi, sehingga kalau kita katakan dinamika tinggi.
Kemudian kalau dinamika tinggi pasti akan terbuka keluar.
Jadi ini framing-framing saja dari orang-orang yang mungkin ada di luar.
Anda lihat orang di luar, tapi Anda calon pimpinan KPK pasti udah tahu betul.
Mengetahui, udah baca-baca betul, menyelami betul apa yang ada di dalam.
Supaya itu lembaga yang nantinya katanya akan Anda pimpin kalau Anda masuk dalam seleksi pimpinan.
Anda melihat keresahan yang sama nggak, Pak Ika?
Saya kalau konflik itu nggak suka.
Saya nggak suka konflik.
Nah, kalau melihat begitu, karena saya pernah juga menjadi atasan dari beberapa anggota berkali-kali.
Yang konflik itu saya damaikan.
Karena tujuan kita tujuan untuk negara, saya bilang.
Jadi bukan kalian ribut.
Jadi kalaupun persaingan, persaingan yang sehat untuk negara.
Saya punya pengalaman gitu.
Jadi kalau nanti ada seperti itu anggota saya akan temukan mereka.
Kita bekerja ini untuk negara.
Tapi Anda lihat itu fata morgana saja, dibuat-buat saja, atau sebenarnya ada problem itu, Pak?
Saya kan belum pernah jadi orang KPK.
Belum pernah ya. Oke, oke, Pak Ike aman sekali.
Bung Donald, singkat saja melihat seperti itu.
Ya, saya tidak paham maksud secara politik pilihan diksi tersebut.
Kalau pilihan diksinya mau menyudutkan Novel, sesungguhnya logikanya terbalik.
Dengan menyebut Novel dan kelompoknya adalah polisi Taliban.
Justru yang saya tangkap diksinya justru negatif kepada polisi lain di KPK.
Kalau menganalogikannya adalah polisi India.
Sebab kalau polisi India itu kan selesai terjadi kejahatan baru datang.
Orang sudah bubar, sudah melesai.
Kejahatan baru datang.
Dan seolah mau merapikan seluruhnya.
Justru tidak bagus itu justru bagi kawan-kawan yang berasal dari institusi kepolisian.
Maksudnya menyudutkan Novel?
Justru kalimat itu menyudutkan polisi yang bukan bagian dari kelompok. Maksud hatinya.
Maksud hatinya orang yang menyatakan.
Awalnya agaknya kalau saya tebak.
Saya kan bukan ahli junub untuk menerka apa maksudnya seorang Neta S. Pane.
Tapi menurut saya kalau tujuan awalnya mau bermaksud untuk menyudutkan Novel.
Tapi justru saya menangkap poinnya justru menyudutkan polisi India.
Versi yang bersangkutan.
Karena kalau kita rajin nonton film India kan selalu kita paham bahwa alur cerita.
Polisi-polisi di India itu akan datang setelah orang selesai menangani kejahatan.
Dan itu selesai oleh seorang Shahrukh Khan misalnya di dalam kasus-kasus India.
Bung Rocky, ini kan problem yang juga di capture bahkan secara agak serius sama pansel.
Menghadirkan tim asistensi atau investigasi untuk menyelidiki soal radikalisme.
Serem banget gak nih?
Itu serem yang dungu tuh.
Karena begini ya.
Itu kata radikalisme udah jadi semacam neologisme.
Satu istilah baru untuk menyebutkan sesuatu yang dia tidak pahami.
Jadi radikal aja.
Nanti ada akabri radikal karena itu panglima harus wawancara dia pakai bahasa Perancis.
Nanti ada pansel untuk meneliti reaktor yang diimpor radikal apa enggak itu.
Jadi sama dengan keadaan tadi.
Jadi seolah-olah dianggap bahwa tugas dari pansel itu adalah tugas menyeluruh, segala macam aspek dia mesti bahas di situ.
Nah, kalau misalnya KPK memang tidak mampu menjalankan fungsi fungsi primernya.
Ya undang aja Taliban.
Kan logikanya begitu kan?
Kenapa mesti bilang radikal?
Taliban lebih mampu memberantas korupsi misalnya tuh.
Jadi ini kata yang dipakai untuk menunda persoalan.
Jadi di situ tipuannya tuh.
Nah, saya menganggap pansel bukan itu urusannya tuh.
Dan kalaupun itu urusannya dibuka secara lengkap tuh.
Itu yang saya sebut tadi.
Kayak kupas bawang nggak pernah tuntas.
Karena udah keburu kena perihnya mata tuh sambil kupas tuh.
Jadi lupakan aja itu.
Balik pada fungsi awal bahwa tugas pansel adalah menghasilkan.
Bukan sekedar komisioner yang punya.
Keahlian teknis.
Tapi juga punya moral etis yang tinggi itu.
Karena itu akan jadi lentera buat pemberantasan korupsi.
Jadi soal radikal, polisi radikal.
Saya nggak ngerti itu.
Polisi yang paling radikal adalah polisi yang berbaring di jalan umum.
Dan menghalangi arus lalu lintas.
Namanya polisi tidur.
Itu polisi paling radikal tuh.